Babe mau ke mana?
Gua mau ngejar si Cimot.
Eh, jangan lari.
Lah, lah, lah, lah, lah.
Ngapain sih pakai dikejar?
Gua gedeg jak sama dia.
Gua hampir jatuh.
Nanti sore kita buka di luar ya.
Indak menyerah juga ya.
Mana pernah nyerah.
Bunga dapat gratis menu paket Ramadan, Bu.
Masa kalau nggak dipakai kan sayang, Bu.
Memangnya restorannya di mana sih?
Indah usah, udah pasti itu.
Kita indak dapat tempat duduk.
Memangnya jam segini.
Kita makan di luar.
Bunga, indah usah nangis.
Kan ibu sudah bilang boleh.
Lu udah nggak ngojek?
Udah enggak, cuy.
Soalnya si Pura Metisnya udahan main caturnya.
Mau booking untuk sore ini bisa?
Tunggu sebentar katanya.
Untuk tiga orang.
Ya udah, oke.
Ya sudah, sana mandi.
Tadi si Pur ke sini nggak, cuy?
Aku tanya kok diem, cuy.
Kamu nggak denger apa lagi kesel, cuy?
Saya teh lagi marah.
Tapi mukanya kayak orang kesel, cuy.
Saya lagi marah.
Orang marah mukanya nggak begitu, cuy.
Nah, ini baru marah.
Gua ke rumah malu kagak ada orang.
Lah, gua ke sini kagak ada orang juga.
Kan Tati ada, Be. Emangnya Tati bukannya orang?
Iya, maksud gua malu.
Mak gak ke sini, Be.
Ya udah gue balik aja ya.
Stop, Pak, stop, Pak, stop, Pak.
Ya, sama-sama, Pak.
Pengajian di kampung sebelah kelebihan kue.
Gua ke rumah lu, lu kagak ada.
Emang Babe ngapain ke rumah?
Gue cuma mau nunjukin ini nih.
Oh, seperti itu.
Tadi pagi.
Ojak nganterin gua.
Oh, seperti itu.
Iya, jadi gua kagak perlu lagi.
Nunggu kaset ngaji diputar di masjid.
Emang ada kasetnya?
Ini udah bener.
Udah nyala.
Tati gak ngedenger apa apa.
Emang gak ada suaranya, Ta.
Gua ambil dulu ya.
Ke mana? Benerin radio lagi?
Kagak, bentaran doang.
Jadi kalian berdua marahan.
Kalau nggak diduluin mah.
Saya nggak akan marah.
Assalamualaikum, selamat siang, Neng Rika.
Aa jemput sekarang ya.
Udah dijemput sama Pur.
Tuh kan, sebenarnya si Pur yang.
Bapak sudah dikasih tahu belum?
Ini baru mau di WhatsApp, Bu.
Ibu pikir sebaiknya kita berangkat aja sekarang.
Bapak tinggal nyusul ke restoran.
Bapak udah di pangkalan.
Bapak tunggu aja di pangkalan.
Kita ke sana sekarang.
Tunggu, Bunga WhatsApp dulu ya.
Telepon saja biar cepet.
Pakai HP ibu aja deh.

Bapak sebentar lagi datang.
Nanti gua kesono deh.
Aduh. Eh, Babe mau ke mana?
Eh, jangan lari lu.
Lah, lah, lah, lah, lah.
Ngapain sih?
gue hampir jatuh
Jak, apaan?
Jak, ngapain lu?
Kalau Babe masih ribut.
Ojak bilangin emak lu.
Ternodai oleh kebiasaan buruk kita menunggu saatnya berbuka puasa.
Saya lagi nunggu sipur, Pak.
Pur, Neng Rika, tunggu.
Kang Tisna, kamu salah jalan.
Saya tahu, tapi rumah saya aduh, bukan di sini.
Bunga telepon taksi ya.
Minjem HP ibu.